Raja Arab Saudi akan melakukan kunjungan kenegaraan ke Indonesia pada tanggal 1 sampai 9 Maret 2017.
Kunjungan rombongan Raja Salman membawa 1.500 orang termasuk 10 menteri dan 25 pangeran Arab Saudi.
Menggunakan 7 pesawat yang mendarat di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Rombongan sebesar ini akan mempengaruhi sejumlah penerbangan domestik di bandara.
Rombongan Raja Salman akan tiba mulai tanggal 28 Februari di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Rombongan ini merupakan delegasi dan keluarga kerajaan yang akan tiba terlebih dahulu.
Sementara Raja Salman dijadwalkan tiba pada 1 Maret pukul 13.45 waktu Indonesia Barat.
Dan disusul oleh empat pesawat lain pada pukul 14.00 hingga 17.30 waktu Indonesia Barat.
Kedatangan Raja Salman akan berdampak pada keterlambatan 10 penerbangan domestik, Batik Air dan juga Citylink.
Baik keberangkatan atau kedatangan di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Hal ini berkaitan dengan penerbitan.
Penerbitan Notice to Airmen atau NOTAM untuk mensterilkan pergerakan pesawat lain pada saat kedatangan Raja.
Notam juga kembali diberlakukan pada 3 Maret saat rombongan Raja Salman bertolak ke Bali dari Bandara Halim.
Jadi mulai dari jam berapa sampai jam berapa?
Misalkan seperti ditayangan ini Mas, ini kan schedule-nya ya yang kita dapat dari Ronending sendiri.
Rencana kedatangannya jam 13.45 dengan menggunakan SP 01.
pesawatnya boeing tujuh ratus empat puluh tujuh
Dengan notem ini berarti di 13 mulai 13.15 sampai jam 14.00 notem.
Jadi 45 menit.
Artinya di tiga pesawat berikutnya yang akan datang pada pukul 14 sampai 17.30 sejauh ini belum akan ada penerbitan notem?
Rencana itu belum.
Mungkin kita dari VVIP-nya dulu, dari Raja Arab dulu yang datang.
Nanti ke sana bisa kita tindak lanjuti lagi.